Kalau suara akar rumput sendiri gimana, Mas? Kalau
Suara akar rumput kita besok kita lihat.
Tapi sebelumnya kita pernah melakukan rapat koordinasi dengan DPD se-Indonesia. Gitu.
Suaranya sebagian besar mereka menginginkan, mengharapkan kita di luar pemerintahan.
Ya. Tapi coba nanti disuarakan ini di level DPD.
Gitu ya. Itu sebagian mereka mengatakan.
Tapi coba nanti dalam Rakernas akan dibahas lebih detail lagi ya.
Apalagi sekali lagi ya, tantangan ke depan itu sungguh sangat sangat luar biasa beratnya.
Sekarang masalah krisis pangan, misalnya, masalah ekonomi, keuangan ya.
Dolar sudah hampir 16.300 gitu ya, termasuk utang pemerintah.
Nah, ini kalau nggak dikontrol pemerintahan bahaya ini.